Hidup itu indah. Setiap suka selalu membuat kita bersyukur.
Ketika duka menghampiri, sudah seharusnya untuk tetap bersyukur.
Percaya dan yakin bahwa hidup tidak berhenti sampai di sini.
Setahun yang lalu, ketika takdir mengharuskanku untuk mengembalikan apa yang menjadi miliknya.
Membuatku belajar arti bersyukur dan tetap optimis.
Meski kini tanganku tak selincah dulu, tapi ku yakin ini adalah bagian dari hidupku.
Dan katakan pada diri sendiri, aku tetap bisa melanjutkan hidup ini.
Tetap semangat, tetap optimis, dan terus berkarya.
Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia.